Permisi, Pak Bos.
Pa, Mama nangis karena matanya kena debu.
Andin nangis pasti gara-gara gue bentak barusan.
Tapi dia kasih alasan ke Rena kalau matanya kena debu.
Papa lihat mama dong.
Matanya mama ditiupin.
Tahun yang lalu itu.
Jessica mengalami pemerkosaan.
Siapa pelakunya, Pak?
Dari informasi terakhir yang saya dapatkan,
Terakhir malam itu Jessica.
Dia pulang bersama.
Bersama siapa, Pak?
Bersama almarhum Roy, Bu.
Gue gak percaya.
Gue gak percaya Roy lakuin itu ke Jessica.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Aku tahu kamu tuh kesel, kamu emosi.
Tapi nggak gitu caranya.
Aku gak mau kamu itu ikut ikutan ditahan gara-gara dia.
Bagaimana aku nggak emosi?
Kamu pikir Daddy bilang apa tadi?
Adik aku mau dijual sama dia.
Gak ada satu orang pun yang boleh nyentuh keluarga aku.
Untung ada Randy.
Sekarang kamu mikir gak sih?
Kalau tadi nggak ada Randy, gimana nasib Catherine?
Ya Al. Halo enggak? Bisa ketemu sama
Adik gua. Ah, sorry, sorry, sorry nggak, gue nggak tahu. Terus Catherine gimana sekarang? Penculiknya udah ketangkap belum? Catherine nggak kenapa-napa kan?
Alhamdulillah, adikku baik-baik aja.
Untung ada Randy tadi bantuin adik gue.
Dan pelakunya sekarang udah ketangkep.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Tadi pelakunya bilang dia coba culik adik gua karena.
Cuma entah kenapa feeling gue sih beda.
Bisa jadi nggak sih?
Ini semua ada hubungannya dengan teror di keluarga lo.
Ya, cuman gue harus cari tahu lagi informasi kebenaran seperti apa.
Lo kalau butuh bantuan sama gue bilang ya.
Insya Allah pasti gue bantuin lo.
Ya pasti. Thank you, Al ya.
Oh ya, kita ketemu di mana nanti?
Oh iya, ketemu di rumah gue aja.
Tapi kalau memang lo nggak bisa hari ini nggak apa-apa.
Siap, siap, siap. Ntar gue kabarin ya.
Ternyata Angga juga lagi ada masalah.
Permisi, Pak Bos.
Mama nangis karena matanya kena debu.
Andin nangis pasti gara-gara gue bentak barusan.
Tapi dia kasih alasan ke Rena kalau matanya kena debu.
Matanya mama ditiupin.
Ya, Papa lihat mama dulu ya.
Marah saya bentak tadi.
Saya tuh gak suka.
Ada yang menjelek jelekan keluarga saya.
Nggak sebejat itu, Din.
Harus ada buktinya dulu.
Yang dulu kamu cerita.
Dulu aja kamu dendamkan sama aku, Mas.
Dan butuh 4 tahun lebih loh untuk kamu percaya.
Kalau bukan aku yang ngebunuh Roy.
Kenapa jadi bahas yang lama-lama sih?
Gak ada hubungannya.
Kamu tuh gak suka aja kalau aku nuduh Roy.
Ini ada Pak Surya, Bu Sarah.
Datang katanya mau ketemu Bu Andin.
Kok nggak pas banget waktunya ya? Mereka bisa.
Mikir macem macem kalau tau Andin nangis. Nanti dikira gue nyakitin Andin kayak dulu.
Iya, disuruh masuk aja.
Tahu langsung, Pak.
Berita tadi itu sangat berat untuk saya dan mama.

Tapi jangan bentak aku kayak tadi.
Kamu bener nyesel? Iya, nyesel.
Gak usah nangis. Udah gak usah nangis.
Sekarang dicuci mukanya dulu ya.
Di luar ada papa sama mama kamu datang.
Gak enak kalau nanti ketemu terus kelihatan muka kamu sembab.
Papa mama datang.
Iya. Tadi Uya telepon saya.
Pasti papa khawatir karena dengan suara aku di telepon tadi.
Nih, kok malah bengong?
Ayo cuci muka dulu. Ayo.
Kamu mau
Minta maafnya terpaksa ya.